Jadi selama ini Alva nggak pernah sampai di Kalimantan.
Melainkan orang lain.
Jadi apa yang dikatakan Anthony benar.
Alva ada di Jakarta dan dalam keadaan lumpuh.
Harusnya itu gue yang nanya, ngapain lu ke sini pagi-pagi?
Eh, si Candy ada nggak?
Aku mau pamit sama kamu, Ken.
Aku mau keluar kota, Ken.
Mau ngurus pesanan bibit.
Ya, maunya sih ditemenin sama kamu.
Boleh, boleh.
Oh yaudah kalau gitu sekarang aku izin mama dulu ya.
Loh, Ken, kamu tuh gimana sih?
Kalau kamu mau ikut sama dia, emang ngapain tadi pagi aku datang ke sini?
Ya ampun, kok aku bisa lupa kayak gini sih?
Kayaknya aku gak bisa nemenin kamu deh.
Aku udah janji mau nyariin anak yang kuat.
Ya udah nggak apa-apa kok, Ken.
Lagian Om Fuad kan lebih penting.
Ya, semoga pencarian kalian berhasil ya.
Pergi dulu ya.
Kalau mau terima ya syukur.
Kalau nggak mau ya udah, saya tarik lagi.
Udah makan bakso udah nggak mau bayar lagi.
Kalau bakso abang mahal kayak gini, bakso nggak enak juga.
Kurang ajar lo.
Pakai jam tangan aja.
Eh bang, jam tangan gue tuh bisa bayar gerobak lu nih.
Ah, nggak bisa. Bayar jam tangan aja.
Saya yang bayar baksonya ya.
Ini kembalinya, Neng.
Nggak usah, Pak.
Ran, Ran, tunggu Ran.
Ah, sini, Bang.
Kurang ajar lu.
Rani, Rani, tunggu, Ran.
Ran, makasih ya.
Tadi kamu udah nolongin aku.
Kalau kamu nggak nolongin aku, mungkin aku udah jambret sama tuh tukang bakso.
Sebenarnya aku tuh bukan mau nolongin kamu kok.
Aku cuma mau nolong tukang baksonya aja.
Gitu ya, Ran?
Kalau aku nggak minta sama abangnya, mungkin kembaliannya nggak bakal dikembaliin.
Aku emang gak minta kembaliannya kok.
Emang sengaja buat abangnya.
Lumayan kan buat nambah-nambah.
Aku nggak tahu.
Ini nih, ambil aja uangnya.
Nggak usah.
Kau pegang aja deh.
Nanti kalau misalnya ada pengamen atau tukang minta-minta, kamu kasih aja ya.
Kamu mau ke mana, Ran?
Nel, aku buru-buru mau belajar di rumahnya Aldi udah ya.
Ya udah ya, dah. Dah.
Ternyata Rani itu baik banget ya orangnya.
Selama itu aku nggak pernah merhatiin, dilihat-lihat.
Rani boleh juga ya.
Kamu ngapain sih bayarin Nel makan bakso?
Kenakan banget sih dia.
Biarin aja jam tangan dia diambil sama tukang bakso.
Seenaknya aja sih.
Aduh, Di, aku tuh bukan mau bantuin si Nel.
Aku tuh mau bantu tukang baksonya.
Lagian model kayak Sinel tuh asal kabur aja.
Iya kan kasihan tukang baksonya bisa rugi.
Selamat sore, Rani.
Panjang umur banget lu, ha?
Lo mau ngapain sih ke sini?
Gue mau ketemu Rani.
Rani itu cewek gue.
Lu nekat-nekatnya ngasih bunga ke cewek orang yang di depannya ada cowok sendiri.
Loh, rasanya mukanya bebas kan?
Kalau emang Rani nerima, kenapa enggak?
Hah? Apa salahnya?
Lo lihat sendiri kan?
Udah mendingan sekarang lo pergi deh.
Mendingan lo sekarang bawa nih bunga.
Dasar pasangan nyebelin.
Rani bego, mau-maunya dipacaran sama si Aldi.
Lo suka ya sama Rani?
Kalah sama Aldi.
Hah, malu-maluin.
Lo gak usah ketawain gue.
Kemarin itu gue habis dipermaluin sama si Rani.
Bunga gue ditolak sama dia.
Bunga semali itu ditolak sama dia.
Emang Aldi bisa ngasih apa sih dia?
Cie, cemburu nih ceritanya.
Gue gak nyangka ya, Nel.
Selera lo tuh rendah banget.
Rani kok disukain.
Ya enggak lah.
Ngapain juga gue cemburu sama dia?
Gue itu cuma lupa diri sesaat doang.
Lagian tuh cewek berani-beraninya bikin gue malu.
Ya kalau misalnya buat bikin dia susah, malu.
Aku.
Gue gak pernah kehabisan ide.
terus dulu dong liz
hebat lo deh
soldi saidang tempat belt
Del!
Sih kamu nih? Aduh, sakit tau gak sih, Liz? Ah, yang
Pasti gara-gara Neil.
Ngapain dia?
Lo yang sialan.
Ngapain Rani?
Ya.
Mama.
Ya ampun, Ran. Aduh.
Ran, kamu gak kenapa?
Aduh, Di, kaki.
kok lo bisa selemah itu
ih lo kok yang gitu banget sih sama cewek
Rumah sakitnya. Ah, gue gak.
Sakit.
Gue ditonjok sama Aldi, Lis.
Eh, Pak Hakim.
Ini bukti pengambilan terakhir dari rekening Nyonya yang dilakukan oleh Tuan Alfa, Nyonya.
Loh, Pak Hakim.
Ini kan tanggal kemarin.
Kemarin Antoni itu masih ketemu sama Alva.
Dan kalau benar Tuan Antoni telah melihat Tuan Alfa, berarti ini semua telah terjadi tindakan kriminal, Nyonya.
Kalau begitu kita harus lapor ke polisi, Pak Hakim.
Setuju, Nyonya. Biar polisi yang menyelidiki kasus ini dan menangkap pelakunya, Nyonya.
Ini.
Bukti-bukti pengeluaran apa.
Dari rekening dan
Kenapa sih, Pak?
Mengambil uang selama ini bukan cucu saya.
Bukan, Bu. Menurut pelaku, cucu ibu pada suatu hari.
Mengalami kecelakaan dan barang-barangnya berhamburan di jalan.
Dan si pelaku langsung mengambil barang-barang tersebut.
Jadi selama ini Alva nggak pernah sampai di Kalimantan.
Melainkan orang lain.
Jadi apa yang dikatakan Anthony benar.
Alva ada di Jakarta dan dalam keadaan lumpuh.
Ran, masih sakit?
Ran, kamu nggak usah ngurusin tas kamu ya.
Nanti aku anterin ke rumah kamu kok.
Makasih ya, Di.
Ya udah, kalian berdua balik aja ke sekolah.
Daripada nanti telat kan buat pelajaran selanjutnya.
Ya udah aku tinggal ya, Ran.
Ya, makasih ya, Di, Steve.
Ya udah, cabut dulu ya, Ran ya. Ayo, Di.
Kamu istirahat ya.
Kurang ajar banget sih.
Masa gara-gara ditolak bunganya langsung dicelakain?
emangnya tadi sinyal